Ex penyidik dari KPK saat ini sudah bertugas di Divisi Satgas Pencegahan Korupsi.
Penempatan sementara ini dilakukan selama menunggu Korps Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi terbentuk.
Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Ahmad Ramadan mengatakan 44 mantan penyidik KPK sudah dilantik menjadi ASN pada 9 Desember lalu.
Dan sudah berkoordinasi dengan sejumlah kementerian dan lembaga negara untuk mendeteksi serta mencegah terjadinya korupsi.
Sampai saat ini Kor Pemberantasan Korupsi masih berproses ya.
Kita tunggu saja, masih berproses.
Kemudian terkait dengan ex pegawai KPK yang menjadi ASN Polri, kami sampaikan sudah ditugaskan dalam Satgas Pencegahan Korupsi.
Dan saat ini Satgas tersebut telah bekerja.
Dan berkoordinasi dengan beberapa kementerian dan lembaga.
Dengan tugasnya berfungsi melakukan deteksi, pencegahan, dan monitoring.
Adapun target sasaran kerja adalah peningkatan IPK atau indeks persepsi korupsi.
Kemudian pendapatan negara.
Dan keberhasilan program PEN, Pemulihan Ekonomi Nasional.